Sementara di Blitar, sebuah wahana wisata mampu menawarkan konsep yang berbeda.
Ya, di wahana wisata Bisham Shenoa Waterpark, pengunjung diajak untuk bermain sambil berlomba.
Bagaimana serunya? Ini dia liputannya untuk Anda.
Inilah lokasi wisata Bisam Cenoa Waterpark yang berada di Desa Kedawung, Kabupaten Blitar.
Sedikit berbeda dari wana wisata umumnya.
Di sini pengunjung akan dibuat betah berlama lama dengan konsep yang disuguhkan.
Iya, paling seru adalah sejumlah lomba unik yang sengaja disediakan pengelola.
Satu di antaranya adalah panjat paralon di tengah kolam renang.
Lomba ini menantang setiap peserta untuk bisa memanjat meraih hadiah di.
Atasnya. Keseruan pun terjadi saat para peserta gagal meraih dan jatuh ke dalam air.
Selain lomba paralon, juga ada aneka permainan yang menarik.
Mulai dari mandi bola, spot selfie, hingga beragam permainan lainnya.
Lokasinya yang dekat dengan pusat kota membuat wahana ini menjadi favorit bagi anak anak dan para orang tua.

Dekat dari rumah juga, terus aman. Dewi Patria. Silakan teman-teman yang tadi sudah mengambil nomor. Jadi anak-anak dibiarkan bermain itu kita sudah tinggal duduk santai.
Selain menarik, wisata ini juga cukup murah.
Cukup dengan karcis sekali masuk Rp5.000, pengunjung bisa menikmati semua wahana.
bisa dilihatkan saat ini adalah wisata murah

Itu serba murah. Tempat wisata keluarga yang sangat terjangkau, khususnya warga sekitar Kedawung, pada umumnya ya Blitar dan luar kota Blitar.
Tak pelak, setiap momen libur panjang, lokasi ini menjadi tujukan para keluarga di Blitar untuk menghabiskan waktu liburan mereka.